Jenny yang jujur.
Suatu ketika di sebuah kota kecil bernama Riverdale, hiduplah tiga orang teman.
Pada hari kisah kita dimulai, Monica sangat bahagia karena ibunya membelikannya hadiah istimewa.
Monica, ayo cepat, atau kau akan terlambat ke sekolah.
Ibu pikir kau akan menunjukkannya kepada teman temanmu di bus.
Aku akan menunjukkannya kepada mereka di sekolah. Bagaimana kalau itu jatuh dari tangan dan patah?
Terima kasih, Ibu. Ini adalah pensil yang paling indah, tercantik, terindah yang pernah ada.
Sama-sama, Monica. Sekarang ayo cepat pergi atau kau akan ketinggalan bus.
Jadi.
Ini adalah bagaimana kita menyelesaikan.
Aku ada sesuatu untuk ditunjukkan.
Wow, apakah itu pensil atau boneka?
Ini adalah boneka pensil atau pensil bonekaku.
Aku belum pernah melihat pensil seperti itu. Aku berharap aku punya satu.
Jangan menyentuhnya, nanti akan rusak.
Tapi pensil itu tidak akan patah kalau hanya disentuh saja.
Bagaimana kalau patah? Apa yang terjadi di sana, Monica?
Waktunya istirahat. Semuanya boleh keluar sekarang, tetapi kembali tepat waktu untuk pelajaran bahasa Inggris ya.
Tidak, aku harus tetap di kelas untuk mengurusi pensilku.
Kalau kau tidak datang, aku akan mengambil pensilmu dan mematahkannya.
Gloria, jangan katakan hal-hal mengerikan seperti itu lagi. Aku hanya bercanda denganmu. Ayo.
Ah, ibu lupa kalau kacamata ibu ada di kelas.
Gloria, bisakah kau pergi dan mengambilnya?
Di mana pensilku? Itu tidak ada.
Pasti ada di suatu tempat. Ayolah, cari itu.
Ada ribut-ribut apa lagi itu?
Bu, pensil boneka aku, boneka pensil baru aku. Aku tidak bisa menemukannya.
Di mana kau menyimpannya?
Aku menyimpannya dalam tasku dan sekarang tidak ada.
Apakah kau yakin kalau kau tidak membawanya ke taman bermain atau saat makan siang?
Seseorang pasti telah mencurinya.
Monica, sebelum kau menuduh seseorang mencuri pensil seperti ini, pergi dan cari pensilmu.
Aku akan pergi dengannya, Ibu.
Pertama, periksa tas Gloria, Bu Guru.
Aku melihat dia sedang melihat pensil Monica ketika dia datang ke kelas untuk mengambil kacamata ibu.
Lihat kan, aku tidak mengambilnya.
Bagaimana kau bisa menuduh seseorang mencuri seperti itu, Monica?
Mereka mencarinya ke mana mana, tetapi pensil itu tidak bisa ditemukan.
Ibu yakin kau baru saja menghilangkannya, Monica.
Jika yang lain ada yang menemukan pensil Monica, harap segera dikembalikan.
Jenny, ayo datang untuk makan malam.
Apa itu? Mengapa kau menangis?
Aku bukan pencuri, Ibu.
Ibu tahu itu, Jenny. Katakan pada ibu apa yang terjadi di sekolah hari ini.
Aku mengambil pensil boneka Monica setelah kami kembali dari permainan untuk pelajaran bahasa Inggris.
Aku melihat pensil jatuh di bawah mejanya, jadi aku menyembunyikannya di dalam tasku.
Tapi itu hanya bercanda.
Ya sudah, kalau begitu kembalikan saja padanya.
Aku tidak bisa.
Aku baru saja akan mengembalikannya padanya ketika tiba-tiba dia berkata bahwa seseorang telah mencuri pensilnya.
Mereka bahkan mengatakan bahwa Gloria yang telah mencurinya.
Aku takut, Ibu.
Siapa yang akan percaya padaku kalau aku menyembunyikan pensil itu hanya untuk bercanda?
Mereka semua pasti akan berpikir aku mencurinya.
Kau tidak perlu memikirkan apa yang orang lain katakan.
aku tidak percaya
aku tidak percaya
aku tidak percaya
aku tidak percaya
aku tidak percaya
aku tidak percaya
Sekarang, apakah kau ingin kalau sahabatmu itu merasa sedih?
tapi apa yang harus aku lakukan sekarang
Pergi ke sekolah besok dan beritahu semua orang apa yang kau lakukan.
Katakan maaf dan kembalikan pensilnya.
Kalau aku melakukan itu, semua orang akan memanggilku pencuri.
Monica dan Gloria tidak akan pernah bicara lagi denganku.
Itu adalah resiko yang harus kau ambil.
Apakah kau ingin melakukan hal yang benar atau
Tidak, kebenaran memiliki banyak kekuatan.
Jika kau berbicara kebenaran, bahkan jika orang lain marah padamu untuk beberapa waktu.
Pada akhirnya, mereka akan mulai menyukaimu lagi.
Ibu, aku takut.
Antar aku ke sekolah besok ya, Bu.
Tidak, kalau ibu ikut denganmu, kau tidak akan pernah belajar nilai keberanian.
Kau harus melakukan semua ini sendirian, Jenny.
Ibu mencintaimu, Jenny, dan ibu akan ada di pihakmu.
Adakah yang menemukan pensil Monica?
Aku menemukannya, Bu.
Jenny, terima kasih ya kau telah menemukannya.
Tidak, aku tidak menemukannya.
Tapi aku mengambilnya.
Kemarin, pensil Monica terlepas dari tasnya selama pelajaran bahasa Inggris.
Dan aku pikir itu akan menjadi lelucon yang bagus untuk menyembunyikannya.
Tapi ketika aku akan mengembalikannya, dia mengatakan seseorang telah mencurinya.
Dan kau diam saja ketika mereka mengatakan kalau aku telah mencurinya.
Maaf, Gloria, aku sangat menyesal.
Kau menunjukkan tasmu dan semua orang percaya padamu.
Tapi aku sangat takut. Bagaimana kalau seseorang melihat tasku dan menemukannya?
Aku benar-benar minta maaf, Gloria.
Jenny, aku tidak akan pernah berbicara denganmu lagi.
Apakah kalian tidak sadar kalau Jenny tidak harus mengembalikan pensilnya?
Tapi tetap saja dia melakukannya.
Dia bisa saja berbohong dan memberitahu kita bahwa dia menemukan pensil itu, bukan?
Adalah baik untuk menunjukkan kesalahan orang lain.
Tapi perlu keberanian nyata untuk mengakui kesalahan kita sendiri.
Dan Jenny telah melakukan hal itu.
Kita seharusnya bangga padanya.
Dan katakan padaku, bukankah Jenny gadis yang baik dan temanmu juga?
Bukankah dia selalu menjadi siswi pekerja keras dan teman sekelas yang baik dan membantu bagi kalian semua?
Semua?
Ya, Bu Guru.
Jenny selalu baik kepada semua orang.
Dia baik, ramah, dan pekerja keras.
Jenny selalu baik kepada semua orang.
Dia baik, ramah, dan pekerja keras.
Dan Monica, kau menyukai pensilmu.
Tapi itu tidak berarti bahwa kau harus panik ketika dia hilang.
Bagaimana kau bisa berpikir bahwa seseorang dari kelasmu pasti telah mencurinya?
Itu salahku kalau Jenny merasa takut.
Siapa pun akan takut kalau mereka berpikir mereka akan disebut pencuri hanya karena bermain lelucon kecil.
Kau memang pemberani.
Maafkan aku, Jenny.
Hanya orang pemberani yang memiliki keberanian untuk menerima kesalahan mereka dan mengatakan yang sebenarnya.
Selalu merupakan pilihan yang tepat.